Pada Selasa siang, bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan tiba di Nasdem Tower.
Ia menyebut bahwa agenda kedatangannya adalah untuk makan siang bersama dengan Surya Paloh.
Usai makan siang secara tertutup, Anies menyebut tidak ada perbincangan khusus dengan Ketua Umum Nasdem ini.
Pertemuan dalam agenda makan siang tadi terbilang cukup singkat, selama kurang lebih 30 menit.
Ditanya mengenai respon pertemuan AHY dengan Puan Maharani beberapa hari yang lalu,
Anies mengapresiasi pertemuan tersebut.
Ia menilai bahwa pertemuan seperti akhir pekan lalu harus sering dilakukan menuju pemilu 2024.
Silaturahmi bolak-balik. Kebetulan tadi makan siang sama-sama. Ngobrol aja sebentar, Anda juga lihat kan, nggak lama.
Sehingga kita juga kalau ada sesuatu yang bersifat silaturahmi tidak kemudian dianggap sebagai sesuatu yang aneh.
Sekarang ini bahkan ketika ada silaturahmi tanya, Pak, apakah kemudian nanti koalisi masih tetap?
Kenapa pertanyaan itu terjadi?
Saking jarangnya terjadi silaturahmi antar yang berbeda pilihan.
Sehingga ketika berbeda pilihan ada silaturahmi, seakan-akan, wih pecah nih ya.
Dalam kesempatan yang sama, Ketua DPP Nasdem Willy Aditya menyebut bahwa nama pendamping Anies dalam pemilu nanti.
Sudah disampaikan ke masing-masing ketua umum partai yang tergabung dalam Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Dan mereka sepakat untuk diumumkan sebelum tanggal 16 Juli, tepat di hari ulang tahun Ketua Umum Partai Nasdem, Surya Paloh.
Nantinya cawapres Anies adalah sosok yang bisa mendongkrak elektabilitas Anies di beberapa daerah.
Willy mengatakan bahwa pembahasan nama cawapres sudah bukan lagi menjadi prioritas karena telah mengerucut pada satu nama.
Ia juga menyebut pada sore ini tim kecil yang tergabung dari Koalisi Perubahan akan bertemu di kediaman capresnya untuk membahas langkah pemenangan dalam pemilu mendatang.
Itu kesepakatan bersama, bukan hanya Mas Anies ya.
Mas Anies sudah menyampaikan itu kepada ketua-ketua umum.
Ini tinggal rapat bersama di rumah Mas Anies ya.
Itu ya membahas beberapa hal, langkah-langkah ke depan.
Pasca Idul Adha lah khususnya ya.
Pak Surya bilang kita kan sudah mendeklarasikan Anies yang pertama kali tentu.
Terkait dengan cawapres, kita dalam koridor tetap memberikan waktu lah tepatnya ya, dan mencari momentum yang presisi kapan itu akan kita umumkan.
Tapi deadline-nya kan sudah ada ya.
Dan kita akan lihat juga ini kan dinamika toko sebelah aja masih belum final juga.
Tentu itu juga menjadi preferensi.
Kita tidak bisa bertepuk sebelah tangan.
Kita tidak hidup di ruang yang hampa udara.
Tentu dialektika itu menjadi penting ya.